Dulu waktu SMA iya kayak gitu. Sekarang mah udah punya nih.
Cakep kan pacar gua?
Nih kenalin, kenalin, kenalin.
Sayang lagi manggil. Baby.
Kalau dilihat-lihat, kalian sangat cocok untuk menjadi calon suami istri.
Kok kamu gak bawa dia pulang?
Aku udah cari Andi ke mana-mana.
Tapi nggak ketemu juga.
Sampai aku telepon handphonenya tapi belum bisa.
Kamu pasti masih marah kan sama Andi?
Kamu pasti masih marah.
Makanya kamu gak nyari dia dengan serius.
Udah, biar Mama aja cari dia sendiri.
sampai jumpa lagi
Badan mama aja masih hangat, Ma.
Mendingan sekarang kita ke rumah sakit aja.
Mama mau ketemu sama.
Andi.
Tapi kan Mama masih gak enak badan, Ma.
Bangun.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Mama.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kalau sampai penyakit dia kumat.
Ketika dia lagi ada di luar sana.
Siapa yang mau nolongin dia?
Andi itu bisa meninggal, Haris.
Dan Mama gak akan pernah maafin diri Mama.
Kalau sampai dia meninggal dan gak ada mama di sisinya.
Mama dengerin Haris.
Andi itu gak akan meninggal di luar sana, Ma.
Dia bakal baik-baik aja kok.
Kalau emang itu mau mama.
Haris bakal cari Andi lagi.
Tapi mama istirahat di rumah ya.
Haris bakal panggil dokter buat datang ke rumah juga.
Mama istirahat di rumah.
Kamu di mana, Nak?
mama gak mau
kamu makan hidang
sebelum kamu main
kenapa kita pindah ke luar sana ma
Andika nikah hari ini. Mama masih agak kurang enak badan.
Kamu ganti baju, Gih.
Masa Tantinya udah cantik kayak gitu.
Nanti biar nemenin kamu kondangan.
Ngapain sih ngajakin gue ke undangan segala?
Ya, ini yang nikah teman SMA aku dulu.
Dia sering ngecengin aku, katanya aku jomblo abadi.
Sekarang aku mau pamerin kamu ke mereka semua kalau aku udah punya pacar.
Ayo. Harus banget gandengan.
Ya haruslah, biar percaya orang-orang.
Aku ke toilet dulu ya.
Ya serius lah.
Nggak percaya gue.
Dulu waktu SMA iya kayak gitu.
Sekarang mah udah punya nih.
Cakep kan pacar gua?
Sayang lagi.
Kalian sangat cocok untuk menjadi calon suami istri.
Denger.
Si Haris aja bilang kita cocok.
Abang ya, cowok penyakitan.
Yaudah yuk, mendingan sekarang kita salamin tuh pengantin.
Haris pasti ngaduin semua ini ke Andi.

tidak ada mitos